Mantan Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi mengambil formulir pendaftaran calon gubernur untuk Pilgub Sumatera Utara dari PDI Perjuangan.
Formulir pendaftaran ini diambil di kantor PDIP Sumut oleh tim pemenangan Edy Rahmayadi.
Nantinya pengembalian formulir harus dilakukan langsung oleh Edy Rahmayadi.
Hingga kini dua nama sudah tercatat akan mengikuti Pilgub dari PDIP, Nixon Nababan, mantan Bupati Tapanuli Utara, dan Edy Rahmayadi.
Tahap selanjutnya, DPD PDIP akan merekomendasikan beberapa nama tersebut ke DPP partai untuk diverifikasi.
Timnya Pak Edy Rahmayadi telah mengambil formulir pendaftaran untuk calon gubernur.
Sumatera Utara. Dan dalam waktu dekat mudah-mudahan beliau segera mengembalikan formulir dalam bentuk pendaftaran.
Dan insya Allah langsung Pak Edy Rahmayadi yang akan hadir untuk mendaftarkan dirinya sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Sebelumnya, DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara tak akan melayani pendaftaran calon gubernur oleh menantu Presiden Jokowi, Bobby Nasution.
Meski demikian, Bobby Nasution menyebut dirinya tak perlu lagi mengambil formulir pendaftaran sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Bobi mengklaim sudah mendapat surat tugas dari DPP Golkar sebagai Cagup dan Cawalkot.
Yang diinfokan ke kami, yang diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Karena sudah mendapat surat tugas, jadi tidak perlu daftar awas.
Nasdem sama Golkar katanya juga udah, Nasdem sama PKB udah akrab juga katanya.
Ya, makanya insya Allah kita kan nanti komunikasi, tetap komunikasi.
Belum. Belum. Masih Oh, Satu lagi, Pak. Kemarin tuh kata PDIP, Pak. Nah, PDIP bilang tuh kan kemarin Bapak tuh bilang kalau insya
Bakal tetap ambil lagi dari PDIP, tapi katanya sia-sia, Pak. Gimana nih tanggapan kita, Pak? Ya.